Tapi kita meyakini, Mbak Melisa, bahwa ekonomi kreatif ini akan menjadi lokomotif ya, penggerak.
Pelaku usaha lainnya, khususnya UMKM, untuk bisa mengakselerasi usahanya.
Ini juga potensi dari GDP di sektor industri kreatif ya terhadap dunia digital.
Ini data McKinsey menyatakan di tahun 2021 ini melalui retail market akan ada kontribusi sebesar 5 sampai 6 triliun rupiah.
Termasuk juga dari mobility atau logistik ini setidaknya 2 sampai dengan 4 triliun rupiah.
Ya, ditambah memang kita punya potensi market yang luar biasa.
Tentunya untuk ASEAN ya sesuai tentunya dengan size kita punya negara ya.
Persen transaksi e-commerce di ASEAN ini akan dikuasai oleh Indonesia.
Atau setara dengan 172 triliun.